Anissa juga sayang sama ibu. Terima kasih ya Allah.
Akhirnya kau mempertemukan kami.
Jangan, Om. Jangan.
Irwan, ke mana saja kamu selama ini, ha?
Andre sudah mati.
Dan sebentar lagi lo yang bakal menyusul.
Coba aja kalau lu bisa.
Tolong ya, Nisa.
Ini Bu Yohana.
Bu Yohana ini kakak kembarnya Bu Tantri.
Yang selama ini kamu anggap sebagai ibu kandung kamu.
Sekarang perlu kamu ketahui.
Ibu kandung kamu yang sebenarnya adalah Bu Yohana.
Anissa juga sayang sama ibu.
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya kau mempertemukan kami.
Panjang ceritanya, Pak. Kenalkan dulu, ini Saskia yang ditawan bersama Anissa.
Saskia, Pak.
Pak RT.
Kalau begitu kita ke kantor polisi, semuanya kita jelaskan.

Terima kasih, Pak.
Kamu tidak apa-apa kan, sayang?
Nanti Anissa ceritakan, Om.
Untuk terakhir kali.
Boleh saya bicara dengan Anissa?
Doakan selama Om jalani hukuman ini.
Om bisa menjadi
Dan bisa Om bertemu kembali dengan Anissa.
Terima kasih banyak ya, Om.
Jaga diri baik-baik ya, Nisa.
Kamu pasti sudah besar saat Om bebas nanti.
Ada apa sih, Pak?
Kok kelihatannya tegang sekali?
Aku ini istrimu, Pa.
Kalau ada masalah ya aku diajak bicara dong.
Pak, Bu, ada Pak Luki di luar.
Bu, saya bicara dulu dengan Lucky berdua ya.
Dan Saskia yang diculiknya menghilang.
Saya takut sekali, Pak.
Saya akan cari jalan keluar yang terbaik untuk kamu dan saya.
Anissa dan Om Irwan inilah yang telah menyelamatkan Saskia.
Ada apa sih?
aku tidak tahu
ini sudah kubase ambil
berhasil berligi sekali
Tidak ada apa-apa, Bu.
Kami hanya butuh Pak Wiryo untuk dimintai keterangan.
Karena Bapak diduga terlibat dalam kasus pembunuhan sebulan yang lalu.
Yang sedang kami tangani.
Nanti Papa jelaskan.
Ku tak mampu berkata.
Serahkan seluruh hidupku padamu, Tuhan.
Sayang sama kamu.